Benda sitaan negara dimusnahkan di rumah penyimpanan benda sitaan Tangerang.
Benda sitaan yang dimusnahkan merupakan benda hasil tindak pidana pencurian kendaraan bermotor, curanmor, dan termasuk korupsi.
Empat kerangka sepeda motor berbagai merek dimusnahkan dengan cara dipotong.
Motor-motor ini merupakan hasil tindak pidana yang telah mendapatkan izin dari Kejaksaan Agung untuk dimusnahkan.
Motor-motor ini merupakan 24 dari 174 motor sitaan kejaksaan yang sempat terbakar pada 8 Juli 2015.
Saat rumah penyimpanan benda sitaan kebakaran.
Selain sudah tak memiliki nilai, pemusnahan juga dimaksudkan untuk memberikan ruang bagi benda sitaan lain yang akan disimpan.